Yaudah, bentar ya. Aku telepon papa aku.
Jadi tolong ya, jaga sikap lo biar cepet kelar.
Ngerti gak sih?
Gue yakin pasti cita-cita lo tuh jadi guru BK ya?
Karena lu tuh suka banget nyelesain masalah orang, apalagi masalah gue.
Iya tuh.
Pasti mereka mau bikin rencana jahat nih.
Aduh, gregetan tau gak sih gue mau tarik tangan dia sekarang.
Bahaya ini.
Eh, lu pada di sini mau ngapain?
Lu semua mau mata-matain kita ya?
Punya niat busuk apa lo pada?
Kita ke sini bukan buat ngajak ribut kan?
Kasih tahu Nona Riva.
Kita ke sini ada perlu sama Rara.
Nah, kebetulan ada kalian nih di sini.
Michelle kan anak baru.
Kita belum tukeran nomor HP.
Mundur gak lu?
Anak baru itu di sekolah ini sudah beberapa hari toh?
Tidak mungkin kalian tidak save nomornya toh?
Lu tuh kalau dibilangin gak ada ya gak ada.
Susah banget sih lo dibilangin.
Udah yuk cabut yuk.
Gak penting ya gak?
Eh, kalian jangan kabur dulu.
Nyebrang kau kalau berani.
Karena gue gak mau duduk. Sama.
Mendingan lo ikutin aja deh permintaan bokap gue.
Apa susahnya sih, Ki?
Lo tinggal minta maaf di depan anak sekolah.
Setelah itu kelar masalahnya.
Lagian apa susahnya sih, Ki?
Dan asal lo tau aja.
Gue gak pernah merasa bersalah sedikit pun sama lo.
Ya masih mending sih kemarin gue masih mau.
Minta maaf sama lo. Terpaksa itu juga.
Gue juga gak tau apa-apa soal ini, Ki.
Ini pure keputusan bokap gue.
Buat batalin niatnya buat lanjutin ini ke kantor polisi.
Karena gue yakin bokap lo pasti dengerin lo kok.
Ternyata lu gak cuma cantik tapi pinter juga ya.
Menurut gue nih ya.
Ide orang cantik tuh.
Harus diikutin, harus diiyain.
Gue gak tahu sih.
Lo gak mau gue kasih tau kan ke cewek?
Gebetan lo ini.
jujur aja gue gak tau apa apa
gue gak tau apa apa

gue gak tau apa apa
gue lega dan gue bahagia karena kita udah gak sahabatan kayak dulu
Yang kurang kasih sayang dari orang tuanya.
Kalian cari saya?
Bukan, Pak, kita cari Budiah.
Kita ke sini mau minta nomornya Michelle.
Tumben banget anak-anak IPS minta nomor telepon anak IPA.
Ada apa emangnya?
Kita itu sebenarnya mau belajar sama-sama.
Tapi belum ada nomornya Michelle, Bu.
Anak IPA sama anak IPS mau belajar bareng.
tumben banget lo
Ini tumben banget loh.
Iya Pak, tumben banget.
Emangnya kalian mau ngerjain tugas apa?
Eh, jadi gini, Bung.
Michelle itu dia punya mama dulunya.
Privat ngajar pelajaran IPS.
IPS. Iya.
Jadi gitu, kita mau belajar sama-sama di rumah Michelle toh.
Tapi ibu juga nggak punya nomor teleponnya Michelle.
Kalau gitu boleh nggak, Bu, kita minta nomornya Rara aja?
Rara kan temennya Michelle, pasti punya nomornya Michelle, Bu.
Udah, bentar ya.
Aku telepon papa aku.
Jadi tolong ya, jaga sikap lo biar cepet kelar.
Ngerti gak sih?
Gue yakin pasti cita-cita lo tuh jadi guru BK ya?
Karena lu tuh suka banget nyelesain masalah orang.
Apalagi masalah gue.
Cita-cita jadi Facebook ya.
Suka banget ngomentar hidup orang, tau gak?
Ya oke, ya mungkin.
Aku mau ngomong sebentar.
Papa nggak usah lagi.
Untuk minta maaf sama Aldino.
Di depan umum, Pak.
Kalau sampai harus minta maaf di depan umum kayak gitu.
Aku nggak mau Rifki dipermalukan kayak gitu, Pa.
Rifki kayak gitu.
Aku udah ganggu waktu kerja Papa.
Bokap nggak setuju.
Bokap tetap sama keputusannya.
Aku tahu banget papa aku.
Kalau dia udah bilang enggak.
Itu artinya enggak.

dari awal gue udah bilang
kalo dia udah bilang
Aldino.
kalo dia udah bilang
kalo dia udah bilang
Mainnya ya.
Dari awal gue udah bilang sama lo.
Gue gak akan pernah mau nurutin kemauan bokap lo ini.
Jadi sampai kapan pun gue gak akan pernah minta maaf sama lo.
Apalagi itu di depan anak.
Ki, Ki, Ki, bentar.
Biarin aja dia.
Oh, lo mending istirahat aja ya.
Barusan kan gue cuma pura-pura telepon papa gue.
Papa gue juga gak tahu apa-apa soal ini.
Karena ini cuma akal-akalan gue.
Supaya Rifki bisa gue permalukan.
Di depan anak-anak.
Ki, bisa gak sih lu gak usah emosi?
Asal lo tau aja ya.
Tapi dia mau menjatuhkan harga diri gue.
Lu sadar gak sih?
Ini awalnya kenapa?
Kalau nyelesain masalah tuh pakai otak, nggak usah pakai.